Apa itu berita-berita artis atau berita-berita yang menghebohkan tiap hari, nah itu kita rangkum dan kita olah dan kita luncurkan di medsos sebagai bahasa. Nah, yang kita sampaikan dalam medsos itu tidak selamanya juga sebuah berita yang dirasakan resmi. Ya, sehingga ada berita resmi kegiatan pimpinan, ada penyapaan setiap pagi, ataupun ada pembahasan tentang main bola, ada pembahasan tentang sesuatu yang ringan.
Dan itu kita lakukan terus.
Sehingga berita yang diterima oleh masyarakat itu juga tidak membosankan.
Banyak yang mengatasnamakan Angkatan Udara juga.
Ya, kami menemui.
Beberapa kali mengatasnamakan Angkatan Udara, padahal itu bukan akun resmi kami.
Jelas mereka ingin mendapatkan follower atau massa yang banyak, pertama itu ya.
Kemudian yang kedua, sering halaman kami itu digunakan untuk berbagai curhat yang tidak perlu.
Karena mungkin seseorang tersebut ingin mendapatkan follower, perhatian dari follower kami.
Nah, itu adalah tantangan.
Sehingga kami pun kalau ada yang masuk.
Seperti itu. Itu kami harus bisa meredam.
Dan juga bisa mengolahnya agar tidak menjadikan sebuah polemik.